Cuman itu bocah rame banget pada rebutan paket. Rebutan paket? Kenapa jadi berbareng? Udah yuk, Ustaz.
Lah, main tinggal aja, ngikut.
Ini ada takjil dari pesantren Kunanta.
Makasih banyak ya dia.
Gak boleh takut, dia itu ciptaan Allah juga.
Kita harus perlakukan dia dengan baik.
Makanya kita harus bersyukur.
Masih dikasih Allah akal yang baik.
Kesehatan yang sempurna.
Ini Pak takjilnya. Ini Pak takjilnya. Ini Bu, takjilnya, Bu.
Mana takjilnya?
Pak. Ini Pak.
Takjilnya. Ini Pak takjilnya.
Ini dia, Mas, takjilnya, Mas. Takjilnya.
Dua, dua, dua.
ini pak takjilnya
ini pak takjilnya
ini dia mas
dua dua dua
bu takjilnya bu
semuanya udah sebagiannya nih
Sekarang Lukmannya di mana?
Belum udah nggak?
Sekarang mari sama-sama kita baca doa buka puasa ya.
Haikal, silakan artinya dibacakan. Ya Allah, karenamu aku berbuka puasa, denganmu aku beriman.
Dan dengan rezekimu aku berbuka puasa. Dengan rahmatmu ya Allah yang Maha Pengasih. Amin. Ingin diriku jadi seperti mereka, agar aku berharga, bisa berbangga. Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya, kiranya.
Ternyata salah. Jadi selain hablum minallah, Islam pun.
Kita untuk habluminanas, hubungan antar sesama manusia. Jadi Islam itu mengajarkan kita agar
Selalu bertoleransi, saling menghargai, saling tolong menolong antar umat beragama ya. Karena
Di negara kita ini adalah negara yang demokrasi, apalagi Islam adalah agama yang rahmatan lil.
Alamin yang mengajarkan kita dengan kasih dan sayang. Sampai di sini fahim tuh?
Sobri kebiasaan deh. Sobri, Sobri. Coba sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Ayo ulang apa yang tadi sampaikan Ustadz Ridwan. Pertunjukan khosidahnya seru ya Pak Ustadz ya?
Ini nih yang disebut dengan jaka sembung makan sayur lodeh. Nggak nyambung deh.
Kenapa kok dibopong kayak gini?
Ismail lemes. Ya Ustazah, si Ismail badannya demam, Ustazah.
Yaudah yuk bawa ke UKS.
Wah. Asli banget sih.
Itu anu.
Ada robot terbang.
Domba terbang.
Saya pikir ini adalah ngabuburit saya yang paling indah seumur saya mengajar di Pondok Pesantren Kunanta.
Kita bisa ketemu langsung sama duta besar Amerika Serikat, Pak Joseph itu.
Selain itu juga kita bisa mendapatkan pelajaran, berbagi pengalaman dan ilmu tentang bagaimana warga Amerika Serikat itu berpuasa di Amerika.
ada apa sih giti
Aduh, Ustadz, itu bocah-bocah pada ngumpul di depan perpustakaan.
Ada apaan ya?
Banget. Mereka bikin onar lagi.
Enggak, enggak.
Kali ini mah enggak.
Cuman itu bocah rame banget pada rebutan paket.
Kenapa jadi berbareng? Eh, udah.
aduh ustaz tenang
Main tinggal aja, ngikut.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, maaf, ini boleh tahu kirimannya dari siapa dan isinya apa ya, Pak?
Maaf Pak Ustadz, ini ada kiriman sumbangan buku-buku dari Pak Dubes Amerika, Pak Ustadz.
Pak Dubes baik banget ya mau ngasih sumbangan buku untuk kita semua.
Iya, ini pasti buku-bukunya ini buku-buku improt. Iya, impor.
Saking senengnya impor jadi impro.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Buka, buka, buka.
Pengurus Pondok Pesantren Kunanta udah langsung buka aja.
Langsung buka deh.
Selanjutnya kita buka. Ini dia, mantep. Nah, usah. Ayo, ayo, buka.
Dah, ayo sekarang kita buka bareng-bareng.
Ya soalnya kan semenjak mengajar di Pondok Pesantren Kunanta ini belum pernah ada yang.
Ngasih buku-buku sebagus ini. Coba aja kalau Ustadz Musa yang mulia dasantun ini kenal.
Sama Pak Dubes, Pak Joseph itu dari lama. Tentunya Ustadz nggak akan minta buku-buku kayak begini.